Dolar Amerika bergerak dalam tren menguat terhadap hampir seluruh mata uang di dunia.
Greenback dalam zona bullish setelah Donald Trump menjadi presiden terpilih Amerika Serikat yang baru.
Mata uang Paman Sam ini bergerak dalam tren positif setelah Bank Sentral Amerika Serikat The Fed menaikkan suku bunganya 25 basis point.
Sampai kapan tren penguatan dolar Amerika ini dan seberapa jauh juga keperkasaan dolar Amerika menekan rupiah?
Kami akan membahasnya dalam segmen The Analyst.
Sudah bergabung bersama kami Treasury International Banking Managing Director Bank Mega, Martin Mulwanto.
Terima kasih Pak Martin, selamat pagi sudah bergabung dengan CNN Indonesia Business.
Pak Martin, sampai kapan menurut Anda, proyeksi Anda tren dari penguatan dolar Amerika ini?
Itu emang satu pertanyaan yang banyak juga market juga masih menantikan.
Dengan tingginya.
Ketidakpastian terlebih setelah Donald Trump terpilih dengan policy mix-nya yang dia keluarkan.
Dengan fiscal expansionnya mau meningkatkan 1 triliun spending.
Jadi itu akan spur the inflation.
Makanya terus Fed kita sudah tahu Desember kemarin akhirnya menaikkan Fed Fund Rate-nya.
Jadi ini kita sudah lihat juga.
Dollar index akhirnya naik sampai tertinggi.
Sejak 2003 kalau tidak salah ya.
Dan ini masih mungkin akan berlanjut.
Kalau kita lihat sampai kapan untuk short termnya kita masih lihat.
Jadi kira-kira first quarter 2017 masih dimungkinkan.
Tapi jangka panjangnya masih it's a big questions juga.
Soalnya kalau dolar juga makin kuat.
Itu juga akan makin costly buat Amerika.
Dan ini juga saya rasa juga tidak in favor for the new government nantinya.
Apalagi kalau interest rate juga makin lama makin naik.
Seperti yang Janet Yellen sudah katakan.
Sampai tiga kali gitu proyeksinya.
Tiga kali proyeksinya.
Jadi itu sendiri kalau kita lihat apakah itu akan berlanjut.
Saya ngelihatnya first semester masih bisa.
Oke, first semester potensi penguatan dolar ini masih bisa berlanjut.
Oke, kita lihat salah satu mata uang yang juga terpukul atas penguatan dari dolar Amerika Serikat.
Kita lihat ringgit Malaysia ini bahkan menyentuh level terendahnya sejak krisis ekonomi seribu sembilan ratus sembilan puluh.
Kita lihat dalam sebulan terakhir pun trennya juga cukup melemah gitu ya kalau kita katakan.
Apa sebenarnya yang menimpa ringgit Malaysia ini bisa kita katakan rupiah masih bisa lebih bagus gitu, Pak Martin.
Dibandingkan dengan negara tetangga kita ini? Oke.
Juga terpilihnya Trump dengan stance-nya dia yang mengeluarkan proteksionisme ya.
Jadi itu menyebabkan emerging market currencies.
Itu bisa dibilang terkena imbas ya terhadap dolar.
Seperti Malaysian Ringgit, ya, dolar rupiah juga.
Dolar rupiah yang tadi awalnya 13.000 sekarang udah di sekitaran 13.400, 13.500.
Nanti kita ada data yang terakhir.
Jadi ringgit ini juga.
Di dalam domestiknya juga masih ada issues ya.
Political issues yang uncertainty dengan case skandalnya yang 1MDB sendiri juga.
Ini yang mengakibatkan juga banyak investor asing juga keluar.
Dari capital outflow lebih besar capital di sana outflow gitu ya.
Kita lihat lebih besar daripada di Indonesia.
Jadi ini mengakibatkan sekarang juga ringgit.
Kalau dolar against ringgit sendiri sekarang harusnya udah di sekitaran di atas 4,4.
Kalau tidak salah ya.
yang tadi awalnya masih di empat empat
3,8.
Jadi jauh lebih terdepreciate dibanding rupiah.
Kita lihat untuk mata uang lainnya.
Kita ke zona Eropa mungkin atau kita lihat.
Yen dulu, ini juga yen trennya terus bergerak melemah.
Apa pengaruhnya dari pelemahan yen terhadap dolar untuk ke Indonesia?
Karena kan juga Jepang kita tahu sebagai mitra dagang yang paling besar untuk Indonesia.
Jadi kalau kita lihat yen.
Yen sendiri sudah sampai di 118 ya dolar yen.
Karena mereka juga eksportir ya.
Negara eksportir yang cukup kuat.
Dan di Indonesia.
Well, dengan dolar mahal sih sebenarnya kalau kita lihat karena mitra dagang kita itu bisa dibilang juga besar.
Sebenarnya kalau Amerika sendiri masih jauh lebih kecil ya.
Dan dengan menguatnya ini kalau kita lihat ya.
Sebenarnya bagus juga buat ekspor kita.
Ya, secara in general.
Sekarang kita langsung tampilkan dua saja mungkin langsungnya untuk pound sterling.
Ini dari yang sempat menyentuh level 1,7 dolar Amerika per satu pound sterlingnya.
Sekarang hanya di level 1,2 saja.
Kita lihat untuk euro.
Ini juga euro menyentuh level terendahnya dalam 13 tahun terakhir.
Bahkan hanya 1,0 saja Pak Martin dari yang sebelumnya secara rata-rata bisa dikatakan 1,3 hingga 1,4 euro.
Dolar Amerika per satu euronya.
Apa yang Anda lihat untuk negara-negara maju kita lihat.
Walaupun kita lihat memang zona Eropa perekonomian juga masih slowing down hingga saat ini.
Apa yang membuat akhirnya negara negara besar ini juga akhirnya takluk terhadap dolar Amerika mata uangnya?
Eropa kalau kita lihat.
Eropa ini banyak uncertainty.
Dimulai dari sejak Brexit.
Ya, di pertengahan tahun ini.
Ditambah nanti political uncertainty yang akan terjadi di
Banyak akan ada election di sana.
Sekarang lagi masih ada isu financial di Italy.
Ya, ini akan menggerus euro 103 dan masih memungkinkan euro ini akan lari ke parity.
Which means dia akan lari ke
Itu apakah level terendah all time?
Level terendah masih dimungkinkan itu akan tembus.
Slightly di bawah.
Di bawah.
Di bawah
Itu masih memungkinkan.
Kira-kira dalam first semester tahun.
2017. Oke.
Bagaimana dengan pounds?
Pound sterling akan.
Pound sterling ini masih.
Jadi 1.23 ini masih ada potensial ke 1.2 figure.
Sehingga memang para pelaku pasar masih melihat dampak yang benar-benar nyata terhadap keputusan Brexit gitu ya.
Yang diambil pada pertengahan tahun ini.
Oke, kita lihat sekarang ke rupiah.
Rupiah terhadap dolar Amerika.
Kita lihat trennya.
Penutupan perdagangan kemarin.
Dan level ini juga merupakan yang level cukup terendah gitu ya.
Bisa dikatakan sebelum terpilihnya Trump.
masih di level tiga belas an atau bahkan dua belas delapan ratus sembilan ratus
Dan sekarang sudah cukup nyaman.
Nampaknya rupiah di level 13.400 hingga 500.
Berapa level terendahnya menurut Anda?
Jika Anda proyeksikan dolar diperkirakan masih ada tren upsize-nya hingga semester pertama tahun depan.
Berarti juga tentunya akan menekan rupiah.
Berapa rupiah bisa menyentuh level terendahnya terhadap dolar Amerika?
Kondisi global yang masih uncertainty.
Dengan menguatnya dolar yang masih diperkirakan dengan naiknya interest rate.
Dan the only country yang di global yang menaikkan interest rate ya.
Jadi akan menarik dolar ke Amerika.
Kita masih expect mungkin dolar rupiah.
Jadi rupiah masih akan potensial melemah.
Tapi kalau kita lihat sejak mulai terimbasnya rupiah atau emerging market juga.
Rupiah ini masih bisa dibilang cukup.
Dibandingin kalau tadi kita lihat ringgit.
Jadi saya perkirakan highest level atau terendah rupiahnya itu.
Saya tidak melihat ini di atas 14.
Jadi kemungkinan resistance level masih akan bertahan di 13.
Jadi growth kita kalau masih lihat di ASEAN, Indonesia masih dibilang cukup bagus.
Jadi masih diprediksi 5,1 kan.
Itu adalah yield pick up bagus buat investor.
Emang sekarang mereka menarik.
Tapi ke depannya saya rasa kalau misalnya kita lihat second quarter, third quarter masih.
Ini masih menjadi investment darling buat investor.
Masih cukup seksi gitu ya untuk investasi rupiah.
Namun menurut Anda, apakah ini juga menggambarkan dari level fundamental rupiah saat ini?
Atau memang karena ya murni saja dolar sedang menguat terhadap seluruh mata uang di dunia?
Sehingga akhirnya mau tidak mau rupiah juga ikut ikutan tertekan.
Faktor itu ada tetap.
Tapi secara fundamental Indonesia juga masih kuat.
Kalau kita lihat ya.
Indonesia itu growth-nya juga masih didominasi oleh consumption.
Dengan demografi Indonesia yang masih tenaga kerja masih cukup muda.
Dengan kalau global condition dengan commodity pricing yang sudah mulai naik.
Batu bara harga sudah mulai naik.
Ini bagus sekali buat Indonesia.
Kalau kita lihat ini akan meningkatkan our export juga dengan akan berlanjut ke consumption spending.
Jadi kalau kita lihat, tidak menutup kemungkinan growth ini masih bisa mungkin slightly bisa di atas 5.
Dan ini akan bagus juga buat dolar rupiah.
Tahun depan menurut Anda apa yang akan diambil kebijakan oleh pemerintah dan juga Bank Indonesia?
Apalagi Anda memperkirakan bahwa tren ini masih akan bisa berpotensi melemah terhadap dolar Amerika Serikat.
Bahkan sampai hampir ke level 14 ribuan, mendekati level seperti itu.
Apakah sudah ada harus intervensi menurut Anda dari Bank Indonesia terkait dengan pelemahan ini?
Kalau dilihat, Bank Indonesia akan selalu mencoba untuk menjaga volatilitas dolar rupiah yang ada.
Kalau kita lihat level normal atau level stabilnya itu bagus di sekitaran sini.
Ya, 13.300, 13.400, 13.200 sekitaran situ.
Setiap kali rupiah terjadi under pressure, itu Bank Indonesia tetap akan mengintervensi.
Reserve kita cukup kuat, reserve kita masih jauh lebih bagus juga daripada Malaysia.
Jadi dan kalau dilihat juga.
Dengan Fed menaikkan, apakah terus akhirnya central bank di Asia itu juga akan ikut naik seperti yang terjadi mungkin di 2013 gitu. Ikut-ikutan naik gitu ya?
Jawabannya kemungkinan tidak.
Dengan kondisi mungkin ekonomi di Asia, lima negara Asia ini yang inflation masih kita lihat 4 seperti Indonesia.
Growth-nya masih bagus.
I don't think Bank Indonesia juga.
Akan menaikkan juga suku bunganya.
Jadi mereka juga masih akan mengimplement monetary easing juga kalau bisa menurunkan.
Cuman dengan kondisi yang sekarang saya rasa kita tahu Desember kemarin Bank Indonesia stay Ya. at interest rate ya.
Jadi BI sepertinya tidak akan ikut-ikutan The Fed untuk menaikkan suku bunga acuan.
Potensi berarti dolar masih terus menguat hingga first semester atau semester pertama tahun depan.
Sehingga apa yang harus dilakukan sebenarnya oleh investor saat ini, apakah untuk investor-investor yang memegang dolar masih terus ditahan dulu sebentar untuk menunggu akhirnya sampai level terendah tersentuh, atau justru saatnya yang baik untuk membeli dolar saat ini menurut Anda? No.
Ini bukan level apalagi untuk dolar rupiah.
Saya lihat level 13.500 adalah level apalagi di atas, karena saya juga tidak melihat kalau dilihat risk and rewardnya.
Risknya mungkin hanya Rp200 ke atas, which tadi yang saya bilang resisten ada di 3.
Di level 200 ini antara 13.5 13.7 adalah level bagus untuk menjual dolar.
Karena rewardnya masih memungkinkan ke depannya itu rupiah juga masih menguat sampai ke.
Jadi masih akan ada reward kira-kira 500 perak.
Jadi in terms of risk and reward juga masih akan bagus.
Dan opportunity ini mungkin akan harusnya dipakai untuk balik lagi invest either ke balik ke rupiah, whether it's going to be a government bonds.
Kalau kita lihat 10 years government kita dengan inflation kita, jadi masih cukup cukup bagus dan itu juga akan mendorong offshore kembali masuk lagi.
Oke, jadi saatnya jual dolar.
Saat jual dolar.
Oke, baik, terima kasih.
Terima kasih Pak Martin sudah bergabung dengan CNN Indonesia Business.